Mama saya ngotot banget pengen datang ke sini.
Saya rasa juga kita emang udah gak ada jalan lain.
Kita harus ngomong ke mereka.
Pak Randy dan ibunya.
Kok dia tiba-tiba datang sih?
Gak ngasih tahu saya lagi.
Aduh, makin di luar rencana nih semuanya.
Ya udah Pak, Non.
Kalau gitu saya permisi ke dapur dulu ya.
Jen, Randy datang.
Yuk kita ke depan.
Kita temuin mereka.
Kita ajak sekalian makan siang.
Mana tahu mereka belum makan.
Selamat Idul Adha ya, Tante Randy.
Sama-sama, Mbak Jen.
Selamat Idul Adha ya.
Selamat Idul Adha.
Sama-sama Pak Niko, Mbak Jen.
Pak Niko, Mbak Jen.
Ini saya bawa masakan khas keluarga kami.
Opor ayam khas Jawa Timur.
Wah, terima kasih banyak ya, Bu.
Waduh, ini pasti makanan khas keluarga, pasti enak sekali.
Terima kasih, Pak.
Jane, mulai sekarang.
Kamu harus pintar masak loh.
Belajar masak dari mamanya Randy.
Nanti kalau calon suami kamu kangen dengan masakan mamanya gimana?
Jen, bilang terima kasih dong.
Oh iya, Tante, makasih banyak ya.
Sama-sama, Mbak Jen.
Jangan panggil tante.
Kamu juga Randy.
Panggil aja papa.
Ya.
Kasih minuman dong dengan calon suami kamu, gimana sih?
ren kita ke belakang ya
Ya.
iya ya silahkan tante aja
Ini kita beneran udah di luar kendali banget loh.
Mereka benar-benar udah berlebihan banget.
Ya itu dia, Jen.
Dan kalau kita diemin terus.
Sorry ya, Jen.
Tadi saya nggak bisa nahan mama saya buat nggak datang ke sini.
Mama saya ngotot banget pengen datang ke sini.
Saya rasa juga kita emang udah gak ada jalan lain.
Hari ini juga.
Kita harus ngomong ke mereka.
Kalau aku suka ngambek gak jelas.
Lagian aku kesel banget sih.
Kamu gak percaya sama suami sendiri?
Aku takut lah mas sama perempuan.
Ya udah gini aja.
Yaudah kita pulang aja.
Kamu gak usah ikut ke Sumarno ya.
Loh, kenapa aku gak ikut?
Aku ikut lah.
Nanti kamu kecapean, udah di rumah aja ya.
Saya aja yang ke Sumarno.
Kebanyakan makan sih kamu.
Masa sih, Mas?
Selamat Idul Adha ya, Pak.
Ini istriku, ya Allah.
Selamat tidur Anda.
Selamat Idul Adha.
Selamat Idul Adha ya.
Aku takut.
Sebentar lagi aku mau ketemu.
selamat tidur atta ya
Selamat Idul Adha, Ma.
Selamat Idul Adha ya.
Kamu sehat? Iya. Aku takut. Kayaknya sebentar lagi aku bakal ketahuan.
Aku bawa makanan buat kamu.
Nanti aku makan ya.
aku taruh sini aja
kami pamit dulu ya
Kami.
Pamit dulu ya.
keeperiti untukartment jina seberang
kalau kita waktunya supaya